Kita awali dengan informasi pertama, ini ada video seorang masinis di Sukabumi, Jawa Barat turun dari lokomotif untuk jajan di warung, sedang jadi bahan perbincangan di dunia.
Ini terlihat kalau dari videonya cukup santuy gitu ya.
Jadi kalau turun dari lokomotif belanja dulu jajan terus balik lagi. Padahal di situ lagi di perlintasan kereta api.
Baliknya tuh ke kereta api begitu ya, bukan hanya sekedar ke mobil begitu ya.
Nah, makanya ini menimbulkan banyak komentar negatif terhadap hal yang dilakukan masinis itu.
Namun sebenarnya Iqbal, menurut kepala stasiun dan warga sekitar, hal yang dilakukan masinis merupakan hal yang biasa dan wajar-wajar saja.
Ada seorang masinis kereta yang jajan di warung lalu kembali ke lokomotifnya.
Uniknya, hal ini dilakukan sang masinis saat kereta berhenti di perlintasan Stasiun Parungkuda, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Video ini pun menjadi pembicaraan warganet di sosial media.
Hal ini adalah pemandangan yang biasa bagi warga di sekitar Stasiun Parungkuda.
Saat kereta berhenti untuk menurunkan dan menaikkan penumpang,
Masinis dan asistennya turun lalu membeli makanan atau minuman di warung terdekat.
Pernah saya lihat, bukan kadang-kadang, yang pernah saya lihat suka beli tahu gitu. Oh gitu.
Saat. Biasanya berapa lama sih Pak berhenti kereta?
Wah, nggak lama itu paling juga bangsa 5 menitan.
Kepala Stasiun Parungkuda menyebut lokomotif memang terpaksa berhenti di perlintasan kereta karena stasiun yang sempit.
Stasiun kita ini kan lokasinya sempit ya, sempit, kemudian peron juga pendek.
Kenapa harus lewat ke perlintasan atau lokomotif harus berhenti di perlintasan?
Karena memang kita sudah ada batas.
Batas berhenti lokomotif adalah setelah lewat perlintasan.
Lokomotif ada di perlintasan sehingga apa?
Untuk rangkaian bisa sampai peron.
Artinya penumpang naik turun nyaman karena di peron ya.
Jadi, kalau Anda melewati perlintasan kereta di kawasan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat,
Jangan heran ketika Anda harus menunggu agak lama hingga kereta kembali berjalan.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.